Klub para pesohor tanah air itu dikabarkan.
Oleh karena itu ada hal yang khusus.
Dan namun ketika ditelepon selama sebanyak 15 kali.
Ini artinya secara tidak langsung kenaikan harga pangan di Indonesia atau bahkan terutama di Jakarta.
Ini statement selanjutnya. Nih, setuju apa nggak setuju bermain sebagai basket pro putri di Indonesia sudah ideal dan belum bisa menghidupi?
Ngelatih-ngelatih individual dikit lah.
Ia pun mengimbau masyarakat agar mengurangi penggunaan kendaraan bermotor dan perbanyak frekuensi menggunakan kendaraan umum, sepeda, dan jalan kaki.
Akhirnya beberapa areal hutan yang ada di situ dirubahlah, dikonversi menjadi areal tambak.
Dan di samping itu juga secara umum masyarakat menjadi aware, menjadi waspada, menjadi tahu bahwa sesuatu di lingkungannya dia sedang tidak, kondisinya tidak baik-baik saja.
Dia bisa mengetahui ini produk apa, manfaatnya seperti apa, fiturnya apa.
Ketidaktahuan akan status konservasi penyu yang diambang kepunahan.
Bila sudah selesai dipanggang.
Bisa aja dia misalnya gini, saat kita berhadapan sama satu apa ya situasi.
Kini dampak bencana bisa diminimalisir.
Terus juga di sini banyak ibu-ibu dan pasien-pasien yang lain, kita bisa saling sharing gitu.
Gue nggak pernah ikut kejuaraan macam-macam. Iya.
Selalu ramai dikunjungi wisatawan.
Kata kuncinya adalah ini adalah gencatan senjata secara permanen.
Bagaimana kalau dari respon di forum B20?
Silakan, siapa duluan yang mau?
Dan kita berikan apresiasi kepada para calon presiden 2024 yang telah merampungkan seluruh rangkaian debat pada malam hari ini.
Itu langsung pada saat itu juga mereka langsung menutup kategori tertentu.
Atau dibangun oleh warga muslim yang ada di sana?
Baik, Bang Yan Kurniawan.
Ya, kemudian sholat bareng-bareng dengan keluarga juga.
Di tengah sepinya permintaan pertunjukan lenong, para seniman lenong tersebut tetap melanjutkan hidupnya.
Dan juga mungkin juga untuk lebih mendorong valuasinya menjadi tinggi lagi.
Saya melihatnya Satria ini saat ini kan adalah.
Ya, ini artinya lagi nunggu-nunggu waktu buka puasa, lagi ngabuburit ya Mas Daniel ya.
Menterinya ya. Tapi sebelumnya saya akan putarkan.
Berperan sangat penting di sini untuk.
Atau sedang apa dan sudah berapa lama di sana?
Sebenarnya dari masjid terdekat di sini juga ada sholat tarawih.
Masih bersama gue Vincent Manahem dan partner gue Abu Christian.
Eh, tapi Sid, kalau misalnya lu ke Itali itu berarti si mama lu tetap di sini atau gimana?
Right? We want to make sure that the targets that are being determined.
Ini sebenarnya bagaimana, Pak Jo?
Dan kami ingin melaporkan ya bahwa pariwisata sekarang sudah dalam trajektori.
Hingga pertengahan Oktober. Namun pendaftaran
Jadi kita sibuk nyari lapangan.
Gue bersyukur dan berterima kasih sih.
Pemaknaan dari pembentukan kabinet yang dilekatkan selalu dengan istilah.
serta kerupuk dan arom manis dengan pewarna tekstil
Masjid Agung Keraton Kesultanan Buton adalah salah satu masjid tua di Pulau Buton.
Terus selama SD sampai SMP.
Membaca saja kita nggak mampu.
Kita butuh mereka yang nanti terpilih sebagai
Orang itu kuliahnya di Fakultas Pertanian atau Fakultas Kehutanan.
Sembari ia menata kembali kehidupannya.
Sebagai presidensi G20, kita tahu juga bahwa dalam lautan ini.
Emang gimana gimana? Setiap makan selalu dua?
Since she was 4 months old, I came here, I was breastfeeding.
Ratusan orang. Mbak Irene pernah nggak datang?
Dan kedua, perlindungan konsumen tadi yang perlu juga diingatkan gitu ya.
Jadi apa yang harus dirayakan di situ?
Ia bertugas di Sat Intelkam Polresta Samarinda.
Daging hewan ternak yang terinfeksi PMK aman dikonsumsi.
Gue tinggal di adjust aja, di adjust. Satu-satu.
Sekarang kita legendnya pemain, Chen. Sedap gak?
Dengan menambahkan potongan cabai di dalamnya.
Menurut Ketua KPAID Tasikmalaya Ato Rinanto,
Seperti beras organik yang dijual mulai harga Rp80 hingga Rp130.000 per kilogram.
Elitnya harus guyup. Nah.
Jadi yang Pontianak latihan di Ponti, yang Jakarta latihan di Jakarta.
Ayam kampung yang kaya dengan rempah-rempah ini yang jadi favorit saya.
Berarti lu tuh yang kemarin terakhir juara kan itu yang ke 10 kali tuh.
Menurut pengamatan Direktur Eksekutif LSM yang fokus menyikapi soal pencemaran udara Ahmad Safrudin,
Karena itu adalah kewajiban dari pemerintah, Pak Hinsa.
Canggung, cukup menggunakan remote kecil untuk menjepret kamera secara otomatis. Edun Susanto.
Keberadaan masyarakat Islam merupakan transisi.
Itu lebih kepada karena memang lebih kepada ganjaran daripada seseorang yang bekerja keras aja.
Kedua, ketika lu ngeluarin apa yang ada di desire yang ada di dalam hati lu, lu main basket.
Pasangan kadernya atau orangnya yang akan menjadi bagian pasangan di Pilkada Jawa Timur.